Terus sekarang kita gimana nih?
Lebih baik kalian semua nunggu di mobil yang tadi.
Biar aku yang menyusul Kiratus.
Aku ikut, Lam.
Kau tunggu saja di mobil ya.
Sedang memperhatikan apa?
Kamu saya tinggal dulu ya.
Loh, Ki Maung mau ke mana?
Sepertinya ada mengawasi kita sejak tadi.
Ini uangnya ya, Pak.
Makasih banyak ya, Pak.
Sebaiknya Bapak pulang sekarang ya.
Sebenarnya Ki mau nemuin siapa sih?
Ada apa ya sebenarnya?
Hei, anak muda, ikuti saja apa perintah mereka.
Sekali lagi kau menghambat.
Di tempat ini. Mengerti? Hei, bawa dia.
Dayan, akhirnya kita berhasil menangkap anak mahal itu. Ini juga berkat kecerdikanmu, Ki.
Kau dengan sabar menunggu mereka di tempat ini. Dan akhirnya kita bisa menangkap mereka di sini.
Mengejar anak itu ke Kayu Lima.
Om, tolongin Sakti, Om. Ke mana?
Terus sekarang kita gimana nih? Lebih baik kalian semua nunggu di mobil yang tadi. Biar aku yang
Menyusul Kiratus. Aku ikut, Lam. Jangan, Kay. Kau tunggu saja di mobil, ya.
Apa yang ingin kau bicarakan, Kumara? Jadi begini, Datuk Balang, Sekar, Putra Alam, dan juga Alina, anaknya Karina. Mereka sedang dalam perjalanan menuju Jakarta. Dan sebentar lagi saya juga akan pulang ke Jakarta untuk menyusul mereka. Dan sebelum pulang ke Jakarta, saya
Aku hanya bisa memberikan sedikit saran kepada kalian.
Tapi segala keputusan semuanya.
Ada di tangan kalian.
Maaf, Datuk Tunggal.
Tapi kalau boleh lebih dijelaskan lagi.
Apa saran dari Datuk Tunggal?
Segeralah beritahu kepada anak-anak kalian semuanya.
Bahwa mereka juga adalah turunan Inye.
Tugas mereka tidaklah mudah.
Mereka harus bisa menjaga keseimbangan.
Antara alam lingkungan dan kehidupan di dunia ini.
Sekali lagi, mereka harus bisa menjaga.
Alam lingkungan dan kehidupan ini.
Tapi Datuk, apa tidak berbahaya?
Tahu tentang Inye kepada anak-anak kami.
Yang saya takutkan musuh-musuh akan mengincar ketentraman keluarga kami, Datuk.
Pastinya memang tidak akan mudah menjelaskan kepada mereka.
Siapa jati diri mereka sebenarnya?
Tapi kita ini tidak punya pilihan lain, Kumar.
Waktu yang akan mengatakan kepada mereka.
Siapa jati diri mereka sebenarnya.
Mereka bicara tentang anak-anak mereka.
Kalian begitu serius.

Anak kalian. Sedangkan saya
Saya tidak tahu di mana anak saya sekarang dan bagaimana.
Berita baik yang ingin aku sampaikan kepada kau.
Kalau aku sudah menemukan petunjuk tentang keberadaan anak kau.
Apa itu benar, Ratu?
Atau apa yang Rata dengar ini benar?
Apa yang dikatakan oleh Humbalang itu benar.
Tapi tolong kasih kami waktu sebentar untuk bisa membuktikannya.
Kalau begitu di mana anak Ratna sekarang atuh?
Anakmu ada di Jakarta, Ratna.
Kalau begitu Ratna mau ikut ke Jakarta atuh.
Kau harus tetap menjaga kondisimu di sini.
Biarkan Alang dan Kumara yang akan mencari anakmu.
Ratna sangat merindukan anak Ratna.
Ratna ingin bertemu dengannya, Ratna ingin tahu.
Ratna sudah tidak kuat lagi untuk menahannya, Datu.
Tolong izinkan Ratna untuk pergi ke Jakarta.
Begini masalahnya, Ratna.
Bahwa pemuda yang aku temukan itu.
Adalah benar-benar anak kalian berdua.
Sesama Inye dan sesama manusia harimau.
Aku memiliki insting bahwa.
Pemuda yang aku temukan itu benar-benar adalah.
Anak kalian berdua.
Kau tidak usah ikut ke Jakarta.
Kau percayakan sama aku.
Aku akan membawa anak kau pulang.
Biar bagaimanapun juga.
Anak kalian berdua adalah kemenangan.

terima kasih radna
ya sudah datu

Aku nampaknya juga harus balik ke Rejang.
Biar lebih cepat aku bisa menyusul.

Ternyata hebat juga ilmu telisikmu, Bapak Tua.
Siapa kau sebenarnya?
Justru aku yang bertanya sama kamu.
Untuk apa pertanyaanku dibolak-balik?
Ilmunya cukup tinggi.
Apa mungkin dia lebay karat?
Aku harus menguji kekuatannya lagi.
Pria misterius itu sudah mengikuti saya sejak kemarin, Ki.